Mimpi apa ya dia?
Apa mimpi tenggelam kayak Pak Regar?
Karena masalah yang kayak gini.
Pasti bakalan terus datang.
Baik itu dari papanya Mel.
Atau papanya pangeran.
Gaji yang gue terima minggu ini gak banyak.
Tapi gue harus tetap nabung.
Gue harus semangat.
Keadaan bisa berubah jadi baik.
Tiduran lagi dia.
Pasti dia kecapean banget.
Sumpah rese banget sih.
Aduh, ditiup-tiup gini lagi.
Gak enak banget rasanya.
Ternyata beneran tidur.
Mimpi apa ya dia?
Apa mimpi tenggelam kayak Pak Regar?
Sudah saya antisipasi.
Gue masih gak ngerti.
Lo harus muncul dalam hidup gue.
Dan ngebolak balik dunia gue.
Gue yang tadinya selalu ada di zona nyaman.
Sekarang harus jungkir balik.
Dan ikut ngerasain susahnya hidup yang lo jalanin.
Terus lo mau nyalahin gue?
Malah bikin hidup gue lebih berwarna.
Gue yang tadinya bete.
Lama-lama jadi bersyukur malah bisa kenal sama lo.
Gue jadi bisa belajar.
Kalau yang namanya hidup.
Itu harus diperjuangkan.
Dan semua resikonya.
Juga harus dihadapi dengan berani.
Gue harusnya berterima kasih sama lo, usus goreng.
Jangan jauh-jauh dari gue ya.
Karena lo itu penyemangat gue.
Gue sebenarnya malah pengen jauh.

Karena lo udah sering banget bikin masalah di hidup gue.
Tapi nggak tahu kenapa.
Kita malah selalu ketemu.
Gue malah ngerasa nyaman deket-deket sama.

Terlalu banyak yang udah gue jalanin di sini.
Nyaris gak mungkin kalau gue tinggalin kayak gitu.
Aja. Neng, ini berhenti.

neng ini berhenti sebelah mana neng
Iya.
Mendadak amat.
Ini helmnya, Bang.
Oke, Makasih.
oke makasih sama sama
Sama-sama.
Akhirnya kamu pulang, Put.
Ibu khawatir tau gak?
Kok pindahannya mendadak banget sih, Bu?
Put, selama ini kan ibu sambil cari kontrakan.
Kita kan gak mungkin dong tinggal di rumah Rizky selamanya.
Ibu gak mau ngerepotin Rizky sama mamanya.
Yaudah kita masuk yuk.
Di dalam ada nasi goreng.
Tadi dibeliin Pak Regar.
Dan ibu dapat kontrakan ini karena informasi dari Pak Regar.
Ya ampun, Pak Regar baik banget.
Aku juga harus bilang makasih sama Pak Regar.
Oke, jadi ini kontrakannya.
Gimana penampilan gue?
Lihat tuh, banyak banget yang nonton band kita.
Pada terharu semua sama gue.
Kok sih?
Tadi aja gue liat lu udah ngacungin jempol.
Keren tuh Atta tuh.
Gue makin lincah tuh main drumnya.
Sekarang aja manja-manja, lu gak usah gengsi makanya.
Ya lo senyum-senyum tuh sama pelayan cewek tuh.
Ternyata gara-gara itu.
Eh, selalu tahu gue tuh sebagai anak band itu harus ramah sama semua penonton yang ada di sini.
Tadi tuh temennya si Gio tuh.
Dia juga baik kok anaknya.
Nah, lagian juga dia kayaknya cocok nih sama si Gio.
Ya sama si Gio lah, masa sama gue.
Gue kan udah ada elu, udah ada elu.
Gimana? Keren kan?
Seneng deh kalau lagi cemberut gitu, berarti gue artinya disayang banget.
Sebagai laki yang rock and roll.
Ini tadi orderannya, Pak.
Gue mau bilang makasih karena tadi belum sempat bilang makasih ke lo soal yang tadi siang.
Kalau nggak ada lo pasti HP gue udah hilang.
Sekali lagi makasih ya.
Oh iya, kita belum kenalan.
Gue balik kerja dulu ya.
Perform kalian malam ini benar-benar memuaskan.
Pengunjung yang ada di sini semuanya pada puas.
Ini fee pembayaran malam ini yang sudah saya janjikan.
Makasih ya, Pak.
Tapi ingat, besok-besok penampilan kalian harus lebih bagus dari malam ini.
Karena band kalian akan menjadi magnet di kafe kenangan ini.
Sukses buat kalian semuanya.
Gue mau ngucapin makasih ya.
Berkat kalian semua kompak.
Dong.
Lo ini masalah apa sih kulkas?
Kenapa coba buru-buru banget?
Perasaan hidup lo baik-baik aja.
Lo kenapa buru-buru minta fee lo?
Ran, udahlah kasih aja.
Perjanjian juga kayak gitu kan?
Apa lo sengaja gak dengerin gue?
Saking buru-burunya lupa kalau lo punya mulut.
Makasih buat kalian semua.
makasih buat kalian semua
makasih buat kalian semua
Belagu banget lo.
Lo ngerasa dibutuhin?
Bukannya emang gitu?
Lo butuh gitaris kan?
Gue udah penuhi itu.
Salah gue di mana?
Gue emang butuh gitaris.
Tapi gue gak butuh gitaris yang gede kepala kayak lo.
Gak usah belagu deh.
Terus mau lo apa?
Abis ini gue harus nongkrong sama kalian semua gitu.
Sorry, gue gak bisa, gue ada urusan.
Sok jadi hero buat usus goreng.
Jadi supir dia.
Ya.
Apa jadi satpam dia kali ini?
Itu bukan urusan lo.
Lo mau ke mana?
Gue belum selesai ngomong ya.
Baik gaya dulu.
Belagu banget jadi orang.
makanya dia ribut kayak gitu sih
Ya udah, jangan pakai emosi.
Pikirin keutuhan band kita.
Gak usah belagu lo jadi orang.
Ya udah, gak usah ditunjuk-tunjuk kayak gitu segala.
Kalau gue di sini cuma bikin masalah buat kalian semua.
Gak usah ajak gue gabung lagi.